Nanti rencananya aku mau kasih rekaman ini ke Mondi.
Dan kalau Mondi denger, pasti dong dia marah sama Gino.
Nah, sebagai sahabat, Raya pasti ngebelain Gino.
Terus habis itu kalau misalnya Raya ngebelain Gino,
Bisa aja Raya malah milih buat ngejauhin Mondi, ya kan?
Nah, pas Mondi lagi galau kayak gitu, itu kesempatan aku buat deketin Mondi.
Semak semak.
Kang, lo ngapain berhenti? Cepetan jalan lagi.
Keburu mereka nyusul loh.
Gak bisa, Din. Gua nggak mungkin ninggalin si Willy dikeroyok sama anak Black Cobra.
Gua harus kopi anak-anak nih.
Kal, si Willy dikeroyok sama anak Black Cobra.
Di jalan deket jembatan ujung kali, Kal.
yaudah gua langsung sana
Ya. Yaudah.
Willy dikeroyok anak Black Cobra di jembatan ujung kali.
Gue mau langsung ke sana, ya.
Yaudah kalau gue ke sana sekarang ya.
Jack, kayaknya kita harus ke jembatan dulu deh.
Kenapa sih, Mami?
Willy dikeroyok sama anak Black Cobra.
Willy dikeroyok anak black cobra di jembatan ujung kali.
Gue mau langsung ke sana, ya.
Lu gak apa-apa kan?
Bahu gue, boy. Kok bisa gini sih?
Sama Alec, boy.
Terguyung dan.
terima kasih bro
Sekarang makin parah banget, Kal.
Alex sama Dhani Dakar sekarang udah bergabung.
Jadi Black Cobra sama Falcon makin kompak banget, Kal.
Tadi gue jalan sama Jaki.
Gue hampir dicegat sama Alex dan Dhani Dakar.
Cuman akhirnya mereka gagal.
Makin banyak aja musuh kita sekarang.
Will, mau gue bawa ke rumah sakit?
Gak usah, Boy.
Ini cuma bahu gue doang yang kerasa sakit banget, Won.
Serius. Boy, boy.
Mam, Mami tahu nggak sih?
Dan aku udah pernah kasih tau mami kan ya.
Kalau abahnya si Raya itu sama mamanya Moni mau nikah.
Mondi sama Raya udah putus.
Gitu, ih seneng.
Bagus atuh bagus.
Jadi kesempatan aku buat dapetin Mondi ada lagi.
Mami tau gak?
Aku punya rekamannya si Gino juga.
Pengakuan dia kalau dia suka sama Raya.
Mau denger ya?
Gue sih sebenarnya sudah lama suka sama Raya.

Tapi memang gue gak pernah berani ngungkapin perasaan gue ke dia.
Karena gue takut itu bakal ngerusak pertemanan gue sama Raya.
Kamu teh pinter pisan geuningan.
Aya bukti autentik euy.
Tapi kamu juga asal tahu, mami tidak kalah.
mami teh sebentar aja
Teh sebentar lagi juga akan syuting iklan sama Akang Ewok yang ganteng teh.
Udah gak sabar.
Mami tuh lama-lama deket sama dia.
Aduh, pengen tahu aroma keringatnya teh kayak kumaha gitu.
Kalau banyak banyak banyak bulu biasanya kan asyum.
Tapi sigana mah akang mah henteu euy.
Kayaknya smart oge kan Momi.
Mam, jadi nanti rencananya.
Aku mau kasih rekaman ini ke Mondi.
Dan kalau Mondi denger, pasti dong dia marah sama Gino.
Nah, sebagai sahabat, Raya pasti ngebelain Gino.
Terus habis itu kalau misalnya Raya ngebelain Gino, bisa aja Raya malah milih buat ngejauhin Mondi, ya kan?
Nah, pas Mondi lagi galau kayak gitu, itu kesempatan aku buat deketin Mondi.
Pintar, pintar, semak, semak.
Kan turunan dari mami.
Ya, biar bagaimanapun Adriana itu masih ABG.
Cuma setahun bedanya sama Reva.
Aku memang seharusnya sabar ngadepin Adriana.
Karena memang sudah janjiku untuk selalu menjaga dan membimbing dia.
B, saya nggak tahu kalau kamu ternyata deketin Adriana selama ini.
Dan saya baru tahu kalau kamu deketin Adriana sejak Adriana SMA hingga sekarang Adriana sudah kuliah.
Dan kamu harus sadar betul kalau kamu deketin Adriana.
Bahwa dia adalah masih anak-anak sekali.
Apakah kamu yakin untuk meneruskan hubungan dengan Adriana yang sangat muda belia ini dengan penuh kesabaran yang tiada batas nantinya?
Karena mama yakin kamu harus ngomong, kamu harus ngayomin dia. Secara usianya masih sangat muda belia kan, Be? Be.
Bersedia untuk membimbing dan mengayomi Adriana.
Be juga berjanji untuk akan sabar.
Adriana walaupun apa pun yang terjadi.
Apakah kamu benar-benar bisa janji sama saya, Be?
Buat Adriana, Be siap berjanji.
Baiklah kalau begitu.
Saya akan merestui kalian.
Alhamdulillahirobbilalamin. Terima kasih Ibu.
Mulai sekarang kamu bisa panggil mama.
Telepon jangan ya?
Nggak perlu ditelepon.
Kayaknya harus ditelepon deh.
Tapi kan mamanya bilang kalau teleponnya nggak diangkat-angkat.
Berarti handphonenya nggak aktif.
Tuh kan gue juga bilang.
Dia tuh masih cinta sama gue.
Buktinya masih nelfonin gue.
Angkat nggak ya?
Jual mahal nggak ya?
Kamu lagi ada di mana?
Mama kamu bilang katanya kamu pergi ke Sukabumi.
Terus dihubungi oleh mama kamu dan telepon kamu gak angkat angkat.
Jadi kamu seperti orang yang hilang.
Iya mas, aku lagi pengen liburan aja mas.
Sumpek banget pikiranku.
Maka dari itu aku ke Sukabumi.
Pengen mencari udara segar aja, Mas.
Aku juga pengen ngelupain masalah kita.
Masalah kamu sama Mas.
Bukankah kamu yang minta cerai dari Mas?
Sebenarnya ya Mas, dari lubuk hatiku yang paling dalam.
Aku gak mau cerai sama Mas.
Pilihan aku untuk menikah sama Mas itu seumur hidup.
pernikahan bukanlah permainan mas

Maka dari itu.
williamsus bosan aku perlu berangkat angkat mas